Sehari jelang hari pernikahan, founder dan CEO of CXO Media, Putri Tanjung,
Melangsungkan upacara siraman dan midodareni di kediamannya di Jalan Teuku Umar, Jakarta Pusat.
Menggunakan adat Solo.
Prosesi diawali dengan sungkeman calon pengantin putri kepada kedua orang tua.
Kepada kedua orang tuanya untuk menikah dengan lelaki pilihannya. Ungkapkan hati yang paling dalam.
Semoga Bapak dan Ibu berkenan membukakan pintu maaf atas segala kesalahan yang pernah Uti perbuat.
Usai sungkeman, acara dilanjutkan dengan prosesi siraman. Pinangan Putri sangat
Prosesi ini bertujuan untuk membersihkan dan menyiapkan calon mempelai baik lahir maupun batin.
Acara dilanjutkan dengan dodol dawet atau berjualan dawet oleh kedua orang tua.
Yakni Chairul Tanjung dan Anita Ratnasari Tanjung. Sing mlayu ki bagus.
Ini melambangkan kedua orang tua calon mempelai wanita telah melepaskan anaknya menuju jenjang pernikahan. Dawet, dawet.
Pada malam harinya.
Rangkaian acara dilanjutkan dengan Midodareni.
Calon mempelai pria bersama keluarga menyambangi kediaman calon mempelai wanita.
Untuk menyerahkan seserahan sekaligus untuk mengenal lebih dekat dengan keluarga calon pengantin wanita.
Dalam kesempatan yang sama,
Sang ayah calon mempelai wanita, Khairul Tanjung.
Memberikan empat nasihat pernikahan atau catur weda kepada kedua calon mempelai.
Setelah Ananda beristri.
Maka sikap dan tingkah laku.
Ananda harus lebih dewasa.
Dan bertanggung jawab untuk menjadi seorang suami yang baik.
Demikian juga Ananda Putri Indahsari Tanjung.
Harus menyadari bahwa ia telah mempunyai pendamping dalam hidupnya.
Minggu 20 Maret 2024.
Putri Tanjung akan menikah dengan Guinandra Jatikusumo.

Atau yang akrab disapa Andra.
Merupakan putra kedua dari Dwi.
Asmono, dan Dirape Komalaningtyas.
Calon menantu Chairul Tanjung ini adalah lulusan terbaik dari SMA Taruna Nusantara.
Nurina Malinda, Jakarta.